Ya, dan pastinya tidak hanya menunggu pemerintah, tapi juga masyarakat setempat harusnya sudah mengetahui dan juga membantu ya.
Dari November ini bahkan berarti sudah 3 bulan berarti jembatan tersebut runtuh dan belum ada perbaikan sama sekali.
Ya, seharusnya memang kisah-kisah Laskar Pelangi atau anak-anak yang harus berusaha keras berjuang untuk pergi ke sekolahnya ini tidak terjadi lagi di era milenial saat ini.
Pemerintah juga harus lebih aware terhadap infrastruktur infrastruktur yang digunakan untuk membangun generasi anak bangsa.
Betul. Untuk saja tadi anak-anak sekolah ini tidak ini ya putus semangatnya dan kemudian memutuskan untuk tidak bersekolah begitu.
Salut juga anak-anak.
Betul, beda halnya dengan yang satu ini yang memutuskan sekolah kemudian harus bekerja begitu.
Di mana seorang anak berumur 13 tahun di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah tidak melanjutkan sekolahnya dan menjadi pedagang bakso goreng keliling untuk membantu keluarganya.
Pemerintah Kabupaten Brebes berjanji mendata anak miskin yang putus sekolah agar bisa melanjutkan pendidikan mereka.
Dia bernama Herun, anak pertama dari pasangan Tayo dan Tati, warga Desa Barok, Kecamatan Ketanggungan, Brebes.
Setelah lulus sekolah dasar tahun 2017, Wiherun tidak melanjutkan pendidikan ke SMP.
Dia mengaku orang tuanya tidak punya biaya sehingga dia harus berhenti sekolah.
Akhirnya anak yang akrab disapa Erwin ini ikut Tayo, bapaknya berjualan bakso goreng.
Mereka bekerja kepada seorang majikan bernama Tatang.
Saat ditemui di kompleks sekolah tempat dia berdagang, Erun mengaku uang hasil dagangan digunakan untuk membantu orang tua dan dua adik yang masih kecil.
Dengan berjualan, Erun bisa mendapat uang Rp30.000 hingga Rp40.000 per hari.
kenapa kamu milih jualan ini herun
Tiap minggu 300. Oh, untuk dikasihkan ke ibu. Kenapa kamu
Orang tua. Sebenarnya kamu pengennya apa?
Sekolah lagi, tapi nggak bisa karena.
Ada duit. Ada duit, oke.
Awalnya Erun hanya ikut keliling bersama ayah berjualan bakso goreng sambil menunggu majikan membuat rombong pikulan.
Tak lama, Herun pun berjualan secara mandiri.
Saya pengen jualan di.
Nah, terus ke sini.
Nah, kamu kuat nggak mikulnya?
Ya, kalau kuat, saya bikin rombong yang kecil aja ya.
Tapi kamu sebelum bikin rombong, kamu ikut sama orang tua kamu dulu.
Biar tahu beli sama ngegorengnya.
Pemerintah Kabupaten Brebes berjanji mendata anak putus sekolah.
Untuk menuntaskan program wajib belajar.
Apalagi saat ini Kabupaten Brebes sedang menggalakkan program Gerakan Kembali Bersekolah GKB.
Program ini membantu warga miskin melanjutkan pendidikan.
Koordinasi dengan dinas terkait, SKPD atau PD, serta kepala desa, serta camat.
Dalam rangka untuk mencari data-data bagi anak-anak yang seumuran sekolah nggak sekolah.
Kita pantau terus dan kita sudah membentuk gerakan kembali sekolah.
Itu dengan masyarakat, LSM, serta organisasi tertentu, kepala desa, Pak Camat, dan semua stakeholder yang ada.
Erwin berharap program pemerintah kabupaten bisa membantu mimpinya melanjutkan mimpi ke jenjang yang lebih tinggi.